Melihat ada beberapa tamu yang baru saja hadir kami ucapkan.
Dalam hal ini kami terus akan mendukung, akan yang sifatnya berada di belakang Bapak Anies Baswedan.
Dalam pemilihan presiden di
2024 dan 2029 nanti. Ini partai yang sifatnya sejalan dan seiring.
Dengan wacana-wacana atau pemikiran-pemikiran Pak Anies untuk bangsa ini.